Memasuki musim kemarau, ratusan hektar sawah di Subang mengalami kekeringan.
Akibatnya tanaman padi mulai mengering dan terancam mati sehingga petani dipastikan merugi.
Sementara di Majalengka, warga menggali lubang untuk menampung air sungai yang mulai mengering.
Sebanyak 200 hektar sawah di blok pesawahan Desa Ciasem Hilir dan Desa Dukuh, Kecamatan Ciasem, Subang mengalami kekeringan.
Tanaman padi yang masih berumur seminggu hingga 1 bulan mulai kering dan terancam gagal tanam atau mati akibat kurangnya pasokan air.
Akibat kekeringan ini, tanaman padi tumbuh tidak sempurna dan mati, bahkan tanah mulai mengalami retak-retak.
Kekeringan di Pantura Subang ini terjadi sejak satu bulan lalu, tanaman padi hanya satu kali dapat pasokan air hujan.
Bahkan sungai serta irigasi yang berada di sekitar pesawahan pun kini nyaris kering tanpa adanya air.
Banyunya kurang, pasokan airnya kurang.
Nah, ini diperkirakan berapa ratus hektar yang kekeringan? Ya, ada kita.
Sementara itu di Majalengka, Jawa Barat, warga terpaksa menggali lubang-lubang kecil di tengah sungai yang mengering untuk menampung air.
Hal tersebut sudah terjadi selama satu bulan belakangan ini.
Warga mengaku terpaksa menggunakan air yang ada di
Lubang-lubang tersebut untuk mandi, cuci, dan kakus meski air yang ada berbau tidak sedap.
Alasannya karena tidak ada sumber air lain yang dapat digunakan warga selain dari lubang berukuran setengah meter ini.
Terus untuk MCK airnya dari mana, Bu?
Publik itu, Bu.
Ya, untuk air minum sendiri, Bu?
Dari situ juga, Bu.
Harapan Ibu seperti apa, Bu?
Harapannya air bersih.
Minum yang bantuan.
Ya, ada bantuan.
Warga berharap masalah ini dapat diantisipasi oleh pemerintah karena kondisi ini terjadi setiap musim kering melanda wilayah tersebut.